Mantan pengacara Setya Novanto, Fredrich Yunadi, mendaftarkan gugatan pra-peradilan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Melalui kuasa hukumnya, Fredrich melaporkan 3 poin yang diduga dilanggar KPK terkait dengan penetapan tersangka atas dirinya.
Kuasa hukum Fredrich Yunadi, Sapriyanto Reva, hari Kamis siang mengajukan gugatan pra-peradilan terhadap KPK.
Menyangkut penetapan sebagai tersangka dan penangkapan Fredrich terkait dengan kasus Setya Novanto.
Fredrich dan kuasa hukumnya menilai penetapan tersangka dan penangkapan KPK dilakukan dengan tidak sah.
Tiga poin yang dianggap telah dilanggar KPK adalah penetapan tersangka, penyitaan alat bukti, dan penangkapan Fredrich.
Sebelumnya, KPK juga menetapkan dokter Rumah Sakit Medika Permata Hijau Bimanesh Sutarjo.
Sebagai tersangka dalam kasus dugaan merintangi penyidikan Novanto.
Menurut KPK ada dugaan keduanya bersekongkol dalam kasus ini.
Ada beberapa hal. Yang pertama, penetapan sebagai tersangka yang kita anggap tidak sah. Yang kedua, penyitaan yang dilakukan juga tidak sah.
Yang ketiga, penangkapan dan penahanan yang dilakukan juga tidak sah.